Mantan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Batu Nusa Kambangan periode 2013.
Liberty Sitinjak memenuhi panggilan Badan Narkotika Nasional Senin pagi.
Menurut Kepala Bagian Humas BNN, Komisaris Besar Slamet Pribadi,
Sitinjak dimintai keterangan mengenai perwira BNN yang disebut meminta kamera pengawas.
Di sel isolasi, Freddy Budiman dilepas.
Ada anggota BNN yang minta supaya CCTV dicopot.
Liberty.
Sitinjak selesai memberi keterangan pukul 11.30 waktu Indonesia Barat.
Ia menyatakan kedatangannya ke BNN sesuai dengan arahan Menteri Hukum dan Hak Azazi Manusia.
Dan untuk membantu penyelidikan BNN.
Sitinjak menjabat Kepala Lapas Batu tempat Freddy Budiman diisolasi pada September 2013.
Sampai September 2000.
Ia menyebut informasi yang disampaikan adalah bagian.
Dari materi penyidikan yang tidak bisa diungkapkan.
Ia hanya mengakui selama menjabat kepala lapas,
Sempat ditawari sesuatu oleh Freddy, tetapi ditolaknya.
Sitinjak juga menyatakan mendapat tekanan.
Baik dari Freddy Budiman maupun pihak lain.
Tentang apa pembicaraan saya di BNN, itu BNN yang boleh menjelaskan dan Pak Menteri.
Ya, kan hak dia menawarkannya.
Hak saya menolak.
Pernah juga, Pak?
Loh, saya kan udah jawab.
Hak dia menawarkan, tapi hak saya menolak.
Tekanan, Nusa Kambangan itu aja tekanan buat saya.
Apalagi orang-orang di dalam ya.